Kerja keras untuk desa tercinta sudah menjadi harga mati bagi Nurul Huda.
Baginya, membangun negeri harus diawali dari desa sendiri.
Apa pun upayanya, apa pun tantangannya.
Ia tak gentar membawa Desa Karangayu terus berinovasi menjadi yang terbaik.
Sesaat lagi Anda akan menyaksikan CNN Indonesia Hero.
Bangun desa, bangun Indonesia.
Kerja kita untuk desa, kerja kita untuk Indonesia.
Inilah tagline yang selalu Nurul Huda dan kawan-kawannya hayati.
Dalam mengembangkan seluruh potensi yang dimiliki oleh Desa Karangayu.
Desa Karangayu, Kecamatan Cepiring, Kabupaten Kendal, Provinsi Jawa Tengah ini
Berada di 40 km arah barat.
Atau kurang lebih.
Jam perjalanan darat dari ibu kota Jawa Tengah, Semarang.
Letaknya yang berada di sepanjang Jalan Pantura.
Membuat desa ini terhitung sangat mudah dalam hal akses dan mobilitasnya.
Desa ini memiliki lapangan sepak bola.
Ia menjadi primadona di Kabupaten Kendal.
Lapangan Splangensari namanya.
Di sinilah salah satu nadi kehidupan Desa Karangayu berdetak.
Lapangan Seplangensari sendiri merupakan bisa dikatakan tiga besar lapangan terbaik.
Barangkali seperti itu di Kabupaten Kendal.
Jadi ASKAP atau Asosiasi Kabupaten Kendal itu sering menyelenggarakan kegiatan.
Yang ada di lapangan Seplangensari, Desa Karangayu.
Secara fasilitas, baik segi lapangan ataupun segi tempat parkir sangat mumpuni sekali.
Memiliki aset berupa lapangan sepak bola, warga desa Karangayu.
Kerap memanfaatkannya sebagai pusat kegiatan.
Salah satunya untuk latihan sepak bola, baik usia dewasa maupun anak-anak.
Sekolah sepak bola Cakra Muda merupakan salah satu unit dari badan usaha milik desa.
Atau BUMDes Langgeng Sarijaya yang dimiliki Desa Karangayu.
Awalnya sekolah sepak bola ini ada secara mandiri.
Namun di tahun 2017, pengelolaannya diambil alih.
Oleh BUMDes Langgeng Sarijaya untuk dikembangkan.
Dari pihak pemerintah desa merasa ada regenerasi yang terputus.
Dari klub sepak bola Desa Karangayu, yaitu Cakra Muda.
Yang sebelumnya sebetulnya sudah berdiri SSB.
Namun pengelolaannya kurang begitu maksimal.
Akhirnya pemerintah desa melalui BUMDes berusaha mengelola kembali.
Manajemen yang sudah berjalan di dalam SSB Cakra Muda biar berjalan lebih maksimal.
Adalah Tutur, sosok yang ada di balik berdirinya sekolah sepak bola Cakra Muda ini.
Ia kini juga merangkap menjadi pelatih bagi siswa-siswi SSB ini.
Oh, awalnya karena saya memang peduli dengan anak-anak yang liar gitu ya.
Daripada anak itu kok nggak ada yang.
Nampung, itu memang sengaja saya tampung supaya anak itu nantinya ke depan.
Kalau yang punya bakat mungkin bisa aja nanti untuk main yang tingkat lebih tinggi.
Kalau yang tidak, paling tidak kan saya bisa menanggulangi anak itu jangan sampai liar.
Jadi anak itu memang sengaja saya tampung.
Ya walaupun saya dananya itu dengan sendirinya tidak pernah saya memungut apa-apa waktu itu.
Kini jumlah siswa SSB Cakra Muda sudah menembus angka 100 orang.
Latihan digelar seminggu tiga kali, yakni hari Selasa, Jumat, dan Minggu.
Durasi latihan pun tidak lebih dari 2 jam untuk menjaga supaya anak-anak tidak terlalu lelah atau bosan.
Targetnya, target yang paling utama mungkin kita lebih regenerasi pemain di klub seniornya, yaitu Cakra Muda.
Tapi target jangka panjang kita ke depannya semua siswa yang ada di SSB bisa melanjutkan karir sepak bola profesional.
Yang ada di Kendal pada khususnya dan Indonesia pada umumnya.
Ya, SSB Cakra Muda tidak hanya selesai dengan melatih siswa-siswanya untuk bermain dan mengolah fisik.
Tapi juga mencari bibit-bibit unggul agar dapat bermain di ajang yang lebih tinggi.
Seperti Akbar dan Aska, siswa SSB Cakra Muda yang rajin berlatih setiap sore karena mengaku begitu gemar dengan olahraga yang satu ini.
Kemampuan mereka pun tak perlu diragukan lagi.
Senang sepak bola dari kecil.
Nggak boleh dari kecil.

Dribbling bola, gerak tipu, tarik dorong.
Pemain sepak bola. Pemain sepak bola. Pemain idolanya siapa?
Dengan tumbuhnya geliat sekolah sepak bola Cakra Muda ini,
Para orang tua yang mendaftarkan anaknya pun percaya bahwa aktivitas ini tak hanya dapat mengisi waktu luang anaknya dengan hal positif.
Tapi juga berpeluang.
Menjadikan mereka pemain bola profesional.
Ya, awalnya anak sendiri yang pengen minta karena ikut teman-temannya.
Melihat teman-temannya terus minta pengen ikut sekolah sepak bola gitu.
Tujuan pertama agar anak punya aktivitas, bisa berolahraga.
Dan tentunya juga akan terjaga kesehatan dan staminanya.
Ya, kalau dari segi manfaat saya lihat anak saya sekarang udah jarang sakit, Mbak.
Terus jarang sakit, terus banyak aktivitas, tidak lagi kalau di rumah tidak lagi pinjem HP sama bapak gitu.
Jadi sudah ada aktivitas lain gitu kan, mainan HP sudah berkurang.
Hingga kini SSB Cakra Muda pun berhasil menorehkan banyak prestasi.
Mulai tingkat kecamatan hingga kabupaten.
Semangat inilah yang akan terus dibawa untuk mengembangkan Cakra Muda.
Dahulu sebelum menjadi unit BUMDes Langgeng Sarijaya,
Ratih merasa kesulitan mendapatkan pendanaan.
Karena setiap siswa hanya dipungut Rp2.000 setiap kali datang.
Namun sejak dialih kelola oleh BUMDes,
Pengadaan bola latihan hingga seragam tanding pun tercukupi.
Kadang-kadang ini kan kebetulan ada BUMDes, itu alhamdulillah sekali.
Akhirnya saya juga coro anu terselamatkan.
Yang tadinya ambakannya itu kurang lancar, sekarang alhamdulillah lancar.

ketika bumdes mengembangkan bumdes

Aku
siap melakukan k orphomotif dengan bers treballah
In association.
Wave.
In association with.
seolah olah jepang jakarta
jatuh api klubain bumdes yang berbunya
Pengelolaan sampah dari kenapa dijadikan unit dari Badan Usaha Milik Desa.
Dilatar belakangi bahwa pemerintah Kabupaten Kendal juga membuat semacam program bahwa diharapkan kabupaten bebas sampah di tahun
Mungkin di Desa Karangayu mengawali pengelolaan sampah dikelola oleh badan usaha milik desa.
Jadi diharapkan masyarakat khususnya di Desa Karangayu bisa membuang sampah pada tempatnya dan untuk menghindari timbulnya bibit-bibit penyakit dari pembuangan sampah yang sembarangan.
Desa Karangayu dengan kurang lebih 700.
Kepala keluarga ini terdiri dari 4 RW, 4 dusun, dan 21 RT.
Luasan wilayahnya sekitar 194 hektar persegi dengan jumlah total penduduk mencapai 4.000 jiwa ini membuat Desa Karangayu begitu hangat.
Siapa saja yang berkunjung ke desa ini akan merasakan keramah tamahan penduduknya.
Semangat warga Desa Karangayu untuk berdaya begitu kentara, termasuk dalam hal pengelolaan sampah.
Kini warga desa Karangayu.
Tak perlu lagi gundah.
Badan Usaha Milik Desa Bumdes Langgeng Sarijaya.
Menyediakan tong sampah sebagai upaya untuk menjadikan Desa Karangayu.
Menjadi percontohan desa bersih di Kabupaten Kendal.
Alhamdulillah BUMDes Langgeng Sari Jaya Desa Karangayu mendapat bantuan dari Kementerian Desa tahun 2018.
Yang kita manfaatkan untuk pengelolaan sampah.
Yaitu kita sesuai.
Yang di dalam proposal kita menganggarkan untuk pembelian tong sampah.
Pembelian armada dan rehabilitasi TPST sementara yang ada di Desa Karangayu.
Ya, sebanyak 200 tong sampah dibagikan ke warga desa di setiap RT.
Warga pun begitu bersemangat untuk menjadi agen penjaga kebersihan lingkungan.
Mulai dari rumah masing-masing.
Nantinya warga bisa memilih sendiri sampah organik dan non organik sesuai peruntukannya.
dapat tong sampah
Dapat tong sampah.
Dapat tong sampah. Iya. Apa arahannya? Disuruh milah-milah sampah?
Iya, disuruh milah-milah sampah.
Kalau yang plastik kan nanti bisa berguna.
Itu apa ganti rugi pembayaran.
Senang kalau buat sampah lebih mudah.
Nggak buang sampah sembarangan.
Ya, semacam plastik.
Terus itu apa tuh?
Kalau masak itu daun-daun itu.
Iya, organik sama itu.
Plastik, yang banyak kan plastik.
Habis dapat tong sampah dari BUMDes Langgeng Sari.
Ya, sangat bagus sekali untuk kesejahteraan dan untuk kesehatan di warga sini.
Melalui tangan BUMDes, kini warga jadi lebih berdaya.
Sampah tak hanya selesai di tempat pembuangan.
Melainkan dapat dimanfaatkan menjadi sesuatu yang lebih bernilai.
Seperti yang dilakukan ibu-ibu PKK di Desa Karangayu yang memiliki kreativitas unik.
Yakni mengolah limbah plastik yang ada.
Setiap satu bulan sekali, ibu-ibu PKK ini akan berkumpul untuk berkreasi.
Berbagai sisa dari sampah plastik mereka olah.
Menjadi barang yang bermanfaat dalam penggunaannya sehari-hari.
Seperti topi, tempat minum, taplak, hingga tas berbagai model.
Ibu-ibu ini mengumpulkan sampah plastik khusus kemasan minuman.
Dari rumah-rumah warga hingga warung-warung.
Buat acara karnaval, buat itu ibu-ibu mau kondangan, saya buatkan tas.
Yang bisa ya ini bersama-sama gitu Mbak membuat, menganu, ada yang melipat, ada.
Yang menganyam gitu, Mbak.
Saat ini hasil karya ibu-ibu PKK Desa Karangayu ini masih digunakan secara swadaya oleh warga setempat.
Tapi nantinya pihak BUMDes Langgeng Sarijaya bersiap untuk memfasilitasi produk-produk kerajinan ini.
Dengan membuatkan ruang khusus pameran di kantor BUMDes Langgeng Sarijaya.
Ya kalau bisa ya dipasarkan kan nganu ya, Mbak ya.
Supaya banyak yang ini ibu-ibu bisa ada kegiatan membuat ini.
Sampah-sampah yang di warung-warung kan bisa dimanfaatkan, nggak dibakar itu, Mbak.

sampah sampah yang di warung warung kan bisa dimanfaatkan gak dibakar itu mbak

Jalan pemerintah desa melalui Badan Usaha Milik Desa BUMDes Langgeng Sarijaya.
Mengambil alih pengelolaannya dengan membangunkan kios berikut fasilitas penunjangnya.
Sebelum BUMDes berdiri, warga masyarakat sudah memanfaatkan lahan yang ada di lapangan Seplangen Sari.
Terus kemudian atas inisiatif Bapak Kepala Desa yang sekarang, Bapak Ahmad Riyadi.
Dan adanya dana desa dari pemerintah.
Bapak Maryadi berinisiatif membangun.
Setiap tahunnya ada 3 kios yang pemerintah desa bangun.
Dan pengelolaannya diserahkan kepada Badan Usaha Milik Desa BUMDes Langgeng Sarijaya Desa Karangayu.
Dan diperuntukkan untuk warga Desa Karangayu.
Agar yang pertama menempati atau jualan lebih dahulu.
Memperoleh tempat yang lebih baik.
Dan bisa meningkatkan penghasilan dari sebelumnya sebelum difasilitasi oleh BUMDes.
Saya rasa tidak keberatan karena sangat antusias sekali masyarakat Karangayu.
Untuk meminta kios yang ada di BUMDes tersebut.
Namun dengan terbatasnya lokasi, terbatasnya adanya, kita juga bisa menjadikan secara bertahap.
Saat ini sudah berdiri 10 kios bangunan baru.
Dan 3 kios bangunan lama yang dikelola langsung oleh BUMDes Langgeng Sarijaya.
Unit persewaan kios ini berhasil mendatangkan profit setelah sebelumnya mendapat bagian dari dana desa tahun 2017.
Sebesar 91 juta rupiah dari total dana desa 800 juta rupiah dari pemerintah.
Omset awal pembangunan kios desa ini mencapai 120 juta.
Yang kemudian dimanfaatkan kembali untuk membangun 6 kios baru.
Sementara dengan total dana desa sebesar
Juta rupiah, pemerintah desa menganggarkan kembali sebesar hampir 96 juta rupiah di tahun 2018.
Untuk pembangunan kios lainnya.
Sumini, warga desa Karangayu yang berjualan sayur mayur dengan memanfaatkan kios desa yang dikelola BUMDes,
Mengaku begitu terbantu dengan fasilitas yang diberikan.
Dibandingkan dengan warung kelontongnya dulu,
Kini kios Sumini jauh lebih ramai karena tempatnya bersih.
Kan dari awal tadinya.
Udah dikasih tahu ini Pak, pokoknya bakalnya ada pembangunan gitu.
Jadinya buat saya udah langsung ya.
Syaratnya KTP, terus itu KTP tok.
Yo enak, rame. Alhamdulillah tambah rame.
Jam 6 kalau pagi habis datang itu 5.30, jam 6.
Sampai jam 10, nanti ramenya lagi habis duhur.
Tak hanya Sumini, Solekah yang juga berdagang di kios ini memilih membuka warung kopi.
Sama seperti kios Sumini, kios milik Soleha juga ramai di waktu pagi saat orang membutuhkan sarapan.
Saya apa di kelurahan. Kenapa niku?
Bilang sama Pak Lurah, mau jualan di sini apa boleh?
Terus saya jualan di sini.
Anak saya udah kecil-kecil.
Ya, saya senang.
Enak di sini.
Kalau dari dulu warung, sekarang jadi kios, itu gimana, lebih ramai?
Ya, alhamdulillah sampai sekarang.
Selain memberi manfaat bagi warga Desa Karangayu lewat persewaan kios desa,
BUMDes Langgeng Sarijaya juga berupaya memberikan pelayanan lain.
Yakni pembayaran pajak bumi dan bangunan melalui aplikasi Pospay.
Jika biasanya warga diharuskan membayar pajak bumi dan bangunan hingga ke kantor pajak di kabupaten.
Dengan jarak hingga 30 menit berkendara.
Kini warga dipermudah dengan adanya aplikasi Pospay.
Warga hanya harus datang dan mengantri, lalu membayar biaya yang sudah ditentukan nominalnya.
Oh, dulu pertama kali ya pernah itu bayar di Kendal.
Kalau tidak ya itu ke kantor pos yang lebih jauh.
Saya sendiri tidak bisa.
Naik kendaraan sampai ke Kendal.
Jadi harus naik angkot, susah.
Dan apa itu waktunya itu kan lebih panjang untuk pekerjaan yang lain jadi tersita gitu.
Sekarang bayarnya di POP, sini di Balai Desa Karangayu, alhamdulillah sudah ada.
Itu kan jauh lebih mudah dan mempersingkat waktu.
Kita cuma harus datang, lalu datang ke balai desa, antri.
Udah nanti dipanggil udah selesai.
Sipit mana?
Upaya pemerintah desa mempermudah setiap warganya untuk menyelesaikan tanggung jawabnya.
Didukung penuh oleh BUMDes Langgeng Sarijaya.
bumdes langgeng sari jaya
Dari latar belakang itu tahun 2017.
Pemerintah desa melalui Badan Usaha Milik Desa Langgeng Sarijaya.
Menginisiasi bagaimana kalau pembayaran PBB bisa melalui BUMDes.
dan bumdes sendiri
Difasilitasi oleh PT Pos Indonesia melalui aplikasi Pospay.
Yang di dalamnya terdapat aplikasi pembayaran pajak bumi dan bangunan.
Dan alhamdulillah setelah adanya pembayaran pajak bumi dan bangunan.
Difasilitasi oleh BUMDes.
Di Kecamatan Cepiring, Desa Karangayu.
Termasuk yang terbaik dalam pembayaran PBB.
Terhitung tertib sejak.
Ditangani oleh BUMDes.
terhitung tertib sejak di
di tangani oleh bumdes
Peran Nurul Huda melalui badan usaha milik desa yang ia pimpin.
Membuatnya harus jungkir balik untuk mengembangkan setiap potensi desa yang dimiliki.
Pria yang lahir dan besar di Desa Karangayu ini berikrar.
Akan siap bekerja keras demi memajukan desa yang begitu ia cintai.
Meski banyak tantangan yang ia hadapi.
Huda tak pernah gentar.
Ini lantaran dukungan keluarga.
Yang tak pernah putus.
Kalau saya selama itu untuk masyarakat, nggih.
Meskipun untuk keluarga waktunya sedikit.
Tapi sebisa mungkin karena saya seorang istri,
Seperti apa pun saya harus mendukung suami.
Harapan saya semoga masyarakat bisa menerima ide-ide.
Atau istilahnya kreativitas Mas Huda.
Bisa dikembangkan di masyarakat.
Dan bisa diterima oleh masyarakat.
2 tahun berdiri melayani warga Desa Karangayu.
BUMDes Langgeng Sarijaya terus bergegas mengembangkan diri demi membangun desa.
Di tangan dingin Nurul Huda.
Desa Karangayu siap menjadi yang terdepan.